Untuk menghancurkan anak-anak Siliwangi. Mari.
Kalau aku berhasil menjinakkannya.
Aku harus ikut turun tangan.
Apakah semua yang kamu katakan itu benar?
Raden Kian Santang telah diculik oleh Amuk Marugul dan Sarawisesa.
Yang sedang menyamar.
Dan membawanya ke Bukit Mandala.
Amuk Marugo telah melaporkan kepada ayahku.
Dan ayahku sedang mengejarnya bersama pasukannya.
Jadi pendekar yang kami temui tadi adalah
Dan dia menjebak Rai Kian Santang.
Untuk pergi ke Bukit Mandala seorang diri.
Kalau tahu.
Mereka adalah penipu.
Sudah kuhabisi dia.
Ayo Nyi Iroh mah jadi sieun.
Aden teh kenapa-napa.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kita tidak memiliki banyak waktu.
Kita segera menyusul Rai Kian Santang.
Kita harus segera menolongnya.
Mengapa dia harus dibuat tak berdaya?
Kita tidak bisa manfaatkan.
Pengaruh ilmunya hanya sebentar.
Aku.
Yang jadi.
yang menjadi kesialan adalah
Bagaimana caranya supaya dia tidak lihat?
untuk mencari penyembuh
Aku
Apa yang bisa aku lakukan?
Gelang penakluk Sukma sudah aku pakaikan di kepala Ki Jaro.
Kalau aku mengambilnya lagi.
Kijaro bisa berontak.
untuk mencari penyembuh
Aku mengerti apa yang dipikirkan Ratu.
Itu.
Dan aku tidak akan memberontak.
Karena aku yang menginginkan hadiah itu.
Tentang Kijaro itu urusan lain.
Yang penting aku bereskan satu masalah ini.
Aku tidak mau berpikir panjang lagi.
Aku akan membuka gelang penakluk sukmamu.
Kau
Kau sudah datang ternyata.
Baru saja aku ingin menyusulmu.
Karena membuatmu selalu khawatir.
Dan juga membuatmu menunggu terlalu lama.
Kau sudah menemukan tanaman obat itu?
Tentu saja aku sudah mendapatkannya.
Tetapi tempatnya sangat sangat jauh di dalam dan susah untuk diambil.
Tak usah kau pikirkan. Aku sudah berhasil mendapatkannya.
Alhamdulillah. Syukurlah kalau begitu.
Ya, Raden. Lebih baik kita melanjutkan perjalanan kita.
Pasukan Mongol sudah bergerak.
Sekarang saatnya aku membawamu ke tempat kematianmu, Kian Santang.
Mari Raden, sebaiknya kita pergi sekarang.
Pasukan kita bagi tiga.
Ardalim Barunawati dan Kijaro.
Ikut bersama saya.
Kau dan kau pergi bersama beberapa pasukan pemanah ke Bukit Mandala.
Kau bersama Muni dan Tapak Ulung.
Hadang dan cegah pasukan Jagur Dipa dan Rara Santang.
Jangan sampai mereka pergi ke Bukit Mandala.
jangan sampai mereka pergi ke bukit mandala
Kita harus beritahu Raden Jagur Dipa.
Gawat, mereka menghadang kita.
Jangan sampai mereka tahu kalau kita prajurit Batu.

Kami hanya penduduk sini.
Kebetulan kami melewati daerah tempat ini.
Apa benar mereka penduduk biasa?
Nampaknya seperti mata-mata Batu Jajar.
Mereka tidak membawa senjata apa-apa.
Sepertinya mereka penduduk biasa.
Ya.
Terima kasih, Tuan.
Hamba undur diri.
Dasar penyusup.
Kalau kalian penduduk biasa.
Tidak mungkin memakai gelang kaki ini.
Hidup Banjar! Hidup.
Hidup Pajajaran! Hidup.
Prajurit berhenti.
Ini kesempatanku membunuh Rara Santang.
Benar itu Tapak Ulung.
Tidak ada kesempatan yang lebih baik dari hari ini.
Ini adalah kesempatan kita.
Untuk menghancurkan anak-anak Siliwangi.
Kami menghadap Tuan Jagatayu.
Dua telik sandi itu telah berhasil kami bunuh.
Kalau begitu kita bergerak sekarang.
Apa, Raden?
Aku hanya berpikir.
Sebaiknya kita beristirahat di tempat ini dulu.
Karena kita dan prajurit butuh istirahat.
Kenapa Raden memilih tempat ini untuk beristirahat?
Aku merasakan ada sesuatu yang janggal.
Dua telik sandiku belum juga kembali.
Nyi Iroh mah sieun mereka teh takut kenapa-napa.
Itu yang aku cemaskan.
Kita sangat membutuhkan.
Mencari tahu keadaan di luar sana.